Ya, Sarah, ini Rizieq Shihab hari ini telah tiba di Jakarta dan disambut oleh massa dari Front Pembela Islam.
Dan kita juga sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Sufiani Tanjung dari Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Ya, selamat siang Sufi. Sufi, ini bagaimana situasi terkini di jalan tol menuju Bandara Soekarno-Hatta saat ini?
Iya, Maggie dan juga Sarah, saat ini saya berada di kilometer 27 800 tol bandara dari arah bandara menuju ke arah Jakarta.
Dan seperti yang dapat Anda lihat sendiri bahwa terjadi keriuhan di sini karena memang sejumlah massa pendukung dari Rizieq Shihab.
Pimpinan dari Front Pembela Islam yang mengawal perjalanan Rizik Sihab dari bandara menuju ke kediamannya di Petamburan, Jakarta Pusat.
Sudah mulai bergerak dari arah bandara.
Dan seperti yang dapat Anda lihat, sejumlah kendaraan yang melintas di dekat kami saat ini menyalakan hazard.
Kemudian juga membunyikan klakson serta mengumandangkan salawat dan juga takbir.
Namun berdasarkan informasi yang baru saja kami terima bahwa Rizik Sihab ternyata tidak melalui ruas jalan ini.
Namun melalui ruas jalan yang berada tepat di sebelah kiri saya di atas atau di jalan tol yang elevated.
Yang terangkat di atas dan baru saja memang kendaraannya melintas.
Namun saat ini yang tersisa di ruas tol di mana saya melaporkan saat ini adalah masa pendukung dari Rizieq Shihab.
Yang terus bergerak menuju ke arah Petamburan, Jakarta Pusat.
Karena memang berdasarkan informasi yang kami terima, sejumlah massa pendukung yang berada di bandara.
Nantinya akan mengawal keberangkatan atau perjalanan Rizik Sihab dari bandara menuju ke kediamannya di Petamburan, Jakarta Pusat.
Karena memang nantinya kemungkinan akan ada open house.
Di mana masa nanti bisa bertemu atau bersilaturahmi dan sejumlah agenda yang mengikuti kedatangan dari Rizik Sihab sendiri di tanah air.
Dan memang kondisi jalan tol di bandara ini baik yang menuju ke arah bandara ataupun juga yang menuju ke arah Jakarta saat ini kondisinya cukup padat.
Dan bisa kita sebut sebagai tersendat.
Karena memang kalau pagi hari tadi kami menuju ke arah bandara, kemacetan sudah terjadi sejak subuh hari atau dini.
Hari bahkan, di mana sejumlah kendaraan yang melaju ke arah bandara sudah tersendat, bahkan bisa dikatakan tidak bergerak sama sekali pada saat kami berada di kilometer 2.
Dan kendaraan yang bergerak sangat sedikit dan sangat pelan ini tentu saja tersendat karena di bagian ruas jalan tol yang dekat dengan bandara.
Memang sudah dipenuhi oleh kendaraan-kendaraan dari masa FPI yang sudah memarkirkan kendaraannya.
Karena memang seperti yang diketahui bahwa Habib Rizik Sihab sendiri sudah berada di tanah air dan menginjakan kakinya di tanah air menggunakan pesawat Saudi Arabia Airlines SV.
Itu pada pukul 8.38 pagi hari tadi. Kemudian ketika tiba di tanah air langsung disambut oleh ribuan masanya.
Bahkan sempat terjadi kericuhan kecil di mana massa FPI sendiri meminta untuk mendapatkan kesempatan untuk bisa mencium tangan dari
Rizik Sihab, pimpinan dari FPI yang sudah 3 tahun tidak berada di tanah air tersebut.
Dan kalau saat ini Anda bisa melihat Maggie dan juga Sarah, deretan kendaraan, mobil-mobil, kemudian juga bahkan ada motor yang melintas di ruas jalan tol bandara ini.
Mereka semuanya menuju ke arah Petamburan Jakarta Pusat, di mana masing-masing dari massa juga membunyikan klakson, kemudian juga mengumandangkan takbir dan juga mengucapkan sholawat.
Dan sekali lagi kami informasikan bahwa Rizik Sihab sendiri.
Tidak melalui ruas jalan yang Anda lihat di layar saat ini, karena memang ruas jalan tol yang menuju ke arah Jakarta dari arah bandara itu terbagi menjadi dua.
Ada yang di tempat kami melaporkan saat ini atau berada kondisinya di bawah, kemudian ada juga yang elevated yang terangkat sedikit berada di sebelah kiri saya saat ini.
Dan baru saja kami mendengar dan mendapatkan informasi pasti bahwa Rizik Sihab katanya sudah melintas di ruas jalan yang berada di sebelah kiri saya saat ini.
Dan saat ini yang ada di layar Anda yang bisa Anda lihat adalah masa.
Masa pendukung yang terus bergerak dan sudah menunggu kedatangan Rizik Sihab di tanah air sejak pagi hari tadi atau bahkan subuh tadi.
Dan saat ini massa terus bergerak menggunakan kendaraan mereka, baik itu menggunakan mobil dan juga motor.
Bahkan sempat baru saja terjadi tumpukan kecil karena memang saking padatnya massa FPI yang berada di sini yang bergerak bersamaan menuju ke arah Petamburan, Jakarta Pusat.
Anda bisa melihat sendiri antusias.
Dari masa FPI yang mengiringi.
Perjalanan Rizik Sihab menuju ke Petamburan dari arah bandara.
Maggie dan juga Sarah.
Ya, masih bisa terlihat banyak sekali massa yang ikut jemput Rizik Syihab ya, Sarah.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Sufiani Tanjung atas laporannya.